Nusantara United FC meluncurkan jajaran tim, manajemen, dan jersey terbaru di salah satu arena mini football di kawasan Jakarta Selatan, Selasa sore.
Pada acara launching ini, tim yang akan diproyeksikan bermarkas di IKN ini akan lebih berfokus lagi membangun akademi mereka.
Menurut Direktur Akademi sekaligus asisten pelatih tim utama Nusantara United, Guntur Cahyo,
Saat ini jajarannya berfokus dalam membangun ekosistem sepak bola di tengah masyarakat Boyolali yang kini menjadi markas sementara.
Setelah itu baru akan mengembangkan metode pelatihan. Sehingga pemain-pemain besutan akademi merupakan pemain yang mampu menjawab tantangan sepak bola modern.
Yang jelas secara level, intensity, mereka bisa bekerja dengan kecepatan yang sangat tinggi.
Artinya kecepatan berpikir, kecepatan bergerak, kecepatan bereaksi.
Karena somehow pada akhirnya sepak bola adalah tentang kecepatan.
Tentang mengambil keputusan dalam sebuah ruang yang sempit dalam waktu yang sangat sempit.
Itu adalah komponen utama. Selain itu memang per posisi, atribut fisik, atribut mental, atribut personality itu juga akan kita kembangkan.
Intinya semua yang mengarah pada kekuatan tubuh dan pikiran yang bisa mengarahkan mereka untuk menjadi seorang pemain sepak bola yang kompetitif nanti di masa depan.
Komitmen membangun pemain muda ini salah satunya juga ditunjukkan dengan merekrut pemain muda potensial.
Yang sudah malang melintang di Liga 1 Bright Patari.
Pemain berusia 21 tahun ini juga berambisi untuk unjuk kemampuan agar segera kembali tampil di Liga 1.
Ingin kembali lagi ke top level, apalagi ke Liga 1, pasti ada keinginan.
Dan mungkin situasi sekarang ini mungkin menurut saya, saya harus berusaha lagi mengembalikan performa untuk balik Liga 1 lagi.
Untuk memenuhi target jangka pendek, yakni promosi ke Liga 1.
Nusantara United FC telah memastikan satu legion asing lagi.
Menyusul bek asal Jepang Yusaku Yamadera.
Baru satu pemain asing lagi, satu lagi ditunggu.
Mungkin bocorannya di sini duluan, posisinya di depan, di striker.
Dari mana tuh bocorannya?
Belum pernah main di Liga Indonesia.
Itu nanti ditunggu aja ya, minggu depan.
Nusantara United FC pun berharap Liga 2 musim 2020.
Dapat berjalan sesuai jadwal pada bulan September nanti. Diego Basro, Indra Setiawan.